Udah selesai belanjanya?
Saya temenin ya.
Kamu jalan ke sini.
Hampir setiap hari.
Nggak pernah ketemu.
Bilang aja kamu mau ketemu dia.
Eh, malah diem di situ.
Bukannya cepetan ke pasar.
Mobil Kang Bahar bukan itu kan?
Kang Bahar kan banyak duit.
Dia bisa punya mobil lebih dari satu.
Kenal sama Imas?
Saya pernah dikasih tugas sama Kang Mus.
Nganter Imas pulang dari sini.
Saya masuk dulu.
udah selesai belanja nya
Sama ini aja, Pak. Hey. Jadi berapa? Oke.
Udah selesai belanjanya?
Saya temenin ya.
Kamu jarang ke sini.
Hampir setiap hari.
Kok nggak pernah ketemu?
Kamunya aja yang gak ada.
Mau nelpon nggak tahu nomornya.
Gak minta sih.
Catat aja kalau mau.
Gak kenapa-napa.
Kemarin aku diajak Saeb dan Junaidi tukar pikiran.
Maksudnya bukan pikiran aku dikasih ke Saeb sama Junaidi.
Terus pikiran Saeb sama Junaidi dikasih ke aku.
Kamu gak usah nerangin ke aku tukar pikiran itu apa.
Da aku juga ngerti atuh.
Itu yang aku suka dari kamu.
Lebih banyak ngertinya daripada aku.
Aku mah kemarin sempat salah paham.
Saeb sama Junaidi ngajak diskusi soal apa?
Saya minta pengertian kamu.
Kalau kamu mau berhenti jadi copet, itu urusan kamu.
Tapi perhatikan teman-teman seperjuangan kamu sebelum kamu berhenti jadi copet.
Sedang memperhatikan kamu.
Soal memperhatikan kamu.
Maksudnya memperhatikan itu apa?
Kamu berhenti gak ada masalah.
Sekarang kamu lagi ada di atas angin.
Tapi saya sama Saeb lagi terpuruk.
Lagi apes terus.
Lagi sial terus.
kamu tega ninggalin temen
Ninggalin teman seperjuangan yang lagi kesusahan.
Tunda dulu berhenti jadi copetnya.
Iya, nggak usah.
Gak usah apa?
Nggak usah dengerin.
Saeb sama Junaedi.
Tapi kan Saeb sama Junedi itu teman seperjuangan aku waktu masih menjadi copet.
Yaudah, terserah kamu.
Ah, bayar dulu cuangkinya dong.
gue mulai salih siar
sayang makasih mau udah tidur aja

Barusan aku lagi di jalan, tapi sekarang udah di tempat sepi.
Biar terima teleponnya nggak berisik.
Jalan mau ke mana ya?
Minggu lalu ada tulisanku dimuat lagi di koran.
Bisa neraktir aku dong.
Bisa sih, tapi kupat tahu aja ya.
Masa cuma kupat tahu?
Honor aku kan gak seberapa.
Kapan aku dapat honor lagi, aku nggak tahu.
Gak apa-apa deh, cuma kupat tahu juga.
Oh ya, aku mau ngomong sesuatu sama kamu.
Terima kasih buat apa?
Buat kiriman rengginangnya.
Kan waktu itu kamu udah bilang terima kasih sama aku.
Iya, ini ucapan terima kasih yang kedua.
Mami aku ikut makan rengginang yang kamu kirim buat Papi.
Ya nggak tau kenapa, percaya atau enggak.
Mami yang sakit kelihatan sehat gitu.
Bisa sembuh gara-gara makan ranginang.
Gak tahu deh.
Ya udah, nanti aku bawain lagi ranginang buat mami kamu.
Oke, udah dulu ya. Ada yang harus aku kerjain nih.
Abis teleponan sama Uyan.
Aku boleh minta nomor teleponnya?
Aku tertarik sama proyek perpustakaannya dia.
Ini Adit, temannya Kinanti.
Iya, ada apa?
Nanti aku ada urusan di luar kantor.
Bisa ketemuan nggak? Ada yang mau aku obrolin.
Aku ada urusan sebentar.
Nanti kamu kabarin aja kalau sudah selesai.
Iya, sampai nanti ya.
Sebenarnya orang-orang yang dapat tugas di terminal masih setia sama saya.
Lebih suka dipimpin saya.
Gobang yang megang mereka sekarang itu kan sebenarnya cuma teman satu level mereka.
Dan kenapa harus Gobang?
Cuma punya badan gede, tampang kriminal, dan nggak punya ini.
Kang Jamal mau balik lagi pegang terminal.
Tapi di sini juga masih.
Mungkin juga nanti pegang pasar.
Kang Musdak gimana?
Kang Mus sudah terlalu lama jadi bonekanya Kang Bahar.
Harus ada yang berani geser dia.
Kamu gak bosen terus terusan di posisi ini?
Gak mau naik pangkat?
Kalau saya mah terserah pimpinan aja.
Kamu kelihatan sedih.
Ditelepon nggak diangkat.
Di SMS nggak dijawab.
Coba sekarang kamu telepon saya.